Indonesia menjadi tuan rumah penyelenggaraan seminar rangkaian Forum Internasional.
Acara diawali dengan side event yang diadakan di Jakarta pada November lalu.
Pada kesempatan ini, acara dibuka secara langsung oleh Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Nila F. Moeloek.
Ini saya kira bagus sekali untuk kita bisa berjuang bersama-sama juga ke WHO.
Akhirnya mengatakan kita butuh vaksin yang memang tentu.
Tanda kutip nih halalnya ini kita sangat perlukan.
Pertemuan ini ditujukan untuk menghasilkan kesepakatan dan strategi.
Dalam memperkuat kolaborasi otoritas regulatori obat di antara negara-negara OKI.
Hingga mencapai kemandirian obat dan vaksin.
Di antara negara-negara OKI, Indonesia sudah menjadi center of excellence di bidang vaksin dan bioteknologi.
Itu adalah langkah yang penting dan harus ditindaklanjuti.
Nah, forum ini adalah menindaklanjuti hal tersebut dengan langkah-langkah yang lebih konkret.
Diskusi kemudian dilanjutkan di Kota Bandung, bertempat di Gedung Bio Farma.
Dihadiri sejumlah delegasi negara yang tergabung dalam OKI, Organisasi Kerjasama Islam.
Indonesia sudah diakui oleh Badan Kesehatan Dunia, bukan hanya industrinya untuk vaksin.
Tetapi juga fungsi pengawasannya.
Dan ini yang memang perlu di-share kepada negara-negara anggota OKI lainnya.
Sehingga mereka bisa memperkuat fungsi pengawasannya di negara masing-masing.
Pertemuan ini membahas tentang harmonisasi halal di negara-negara OKI.
Acara pun turut dihadiri oleh Sekretariat OKI, Abdunur Sekindi,
Juga beberapa perwakilan dari Badan POM.
This is a very happy event. We have had
The opportunity to visit the headquarters of Bio Farma.
Is one of the most important organizations in the OIC.
Being one of the founder members of the OIC Vaccine Manufacturers Group.
Dari 57 negara anggota OKI,
Hanya ada dua negara yang sudah diakui oleh Badan Kesehatan Dunia untuk produksi vaksin.
Yaitu Senegal dan Indonesia.
Vaksin Indonesia diproduksi oleh Bio Farma.
Yang digunakan untuk program.
Imunisasi dasar dan nasional.
Yang hingga kini telah didistribusikan ke lebih dari 140 negara.
Event actually is really timely because it
Provides the opportunities, and we can always develop our own strategies for several.
Reliance in
That affect the quality and the life of people living within the member states.
Melalui acara ini, Bio Farma turut berbagi pengalaman dan wawasan.
Serta siap bekerja sama dengan negara-negara Islam yang ingin memproduksi vaksin secara mandiri.